Aku boleh duduk sini nggak?
Kamu tuh karyawan baru itu kan ya?
Kalau kita sudah berusaha.
Allah juga pasti akan dengar.
Walau kan nggak tidur.
Rizal pengen banget, Bu.
Rizal tuh mau bahagiain ibu.
Karena selama ini kan.
Ibu udah banyak berkorban buat Riza.
Kamu gak boleh ngomong kayak gitu ya.
Kamu adalah anugerah ibu.
Yang dititipkan Allah.
Untuk jaga kamu.
Ngerawat kamu sampai ibu menutup mata.
Ya Allah, ya Tuhanku.
Hamba mohon kepadamu.
Agar anak hamba diberikan kemudahan.
Dalam mendapatkan pekerjaan.
Yang sesuai dengan kemampuannya.
Berikanlah kekuatan kepada hamba dan anak hamba.
Dalam menjalani kehidupan ini.
Angkatlah derajat kami, ya Allah.
Dan izinkanlah kami mendapat rezekimu.
Agar kami dapat terlepas dari hutang-hutang ini.
Hanya kepadamu aku memohon.
Dan hanya kepadamu aku menyembah.
Kabulkanlah doaku ya Allah.
Permisi Ibu, apa benar ini rumahnya Pak Rizal?
Ada surat buat Pak Rizal.
Ya, makasih ya.
Barusan ada tukang pos ke sini.
Surat buat kamu.
Surat penolakan lamaran kerjaan aku yang kemarin, Bu.
Ya udah, gak apa-apa, yang sabar ya.
Aku diterima kerja, Bu.
Di perusahaan kontraktor.
Alhamdulillah ya Allah.
Aduh, aduh, aduh.
Tapi kenapa, Sal?
Kok kamu malah murung?
Kerjanya di Jakarta, Bu.
Kalau ibu keberatan sih.
Udah gak apa-apa, biar aku.
Aku coba cari kerja di sini aja, Bu.
Biar aku bisa nemenin ibu.
Ibu gak apa-apa.
Kamu pergi aja ke Jakarta.
Kamu pergi ke Jakarta, Ibu nggak apa-apa.
yang penting ibu
Yang penting.
Kamu kerja yang benar di Jakarta.
Kamu bisa cari uang yang banyak.
Terus kamu bisa bantu ibu.
Dan siapa tahu memang ini yang merubah nasib kita.
Amin ya Allah, alhamdulillah, makasih ya Bu, makasih.
Doa ibu selalu.
Tolong pelajarin proyek ini.
Dan nanti sore beri laporan ke saya, ya.
Aku boleh duduk sini nggak?
Kamu tuh karyawan baru itu kan ya?
Aku Sarah, sekretarisnya Pak Bram.
Makasih ya Rizal, aku udah boleh duduk sini.
Bisa nggak kalau besok-besok kamu nggak usah manggil aku ibu?
Udah selesai jualannya, Bu?
Nia bantuin ya.
Gak usah, nanti kamu malah jadi repot.
Alhamdulillah, Rizal baik.
Dia sih cerita sama ibu.
Dia senang tinggal di Jakarta.
Ya, mudah-mudahan dia betah ya.
Rizal pasti bisa jadi orang sukses lah, Bu.
Dia kan udah rajin, pinter lagi.
Kamu juga bantu doa ya.
Pokoknya selama Liza nggak ada di sini,
Ibu minta tolong aja sama Mia ya.
Kan kasihan ibu sendirian di rumah.
Makanya kamu sering-sering main sini.
Jadi biar ibu ada temennya.
Allah, Bu.
Lagi nunggu dijemput ya?
Saya lagi nunggu taksi.
Tadi sih udah telepon, tapi kayaknya.
Oh, kalau nungguin taksi jam segini.
Biasanya macet, Bu.
Apa mau sekalian?
Iya udah deh.
Memangnya mau ke mana, Bu?
Aku mau ke kafe, ada teman yang ulang tahun.
Ya udah, sekalian dianterin.
udah di kamar ya bu
ya memang bu